Setelah lebih dari satu jam menggelar pertemuan tertutup di gedung pengurus besar Nahdlatul Ulama,
Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj menegaskan.
Jika pihaknya tetap netral dalam pemilihan Capres-Cawapres pada Pilpres mendatang.
Sementara Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengaku
Jika Jokowi masih belum menentukan sosok pendampingnya.
Sehingga dirinya masih berharap dapat dipilih.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan.
Pertemuan ini hanya sebatas silaturahmi.
Namun dirinya juga tidak menampik adanya pembicaraan terkait Pilpres 2019.
Caimin membenarkan jika dirinya telah dipanggil ke Istana Negara oleh Presiden Jokowi.
Namun ia enggan membeberkan pembahasan terkait pertemuannya itu.
Sowan Kiai Ma'ruf bicara tentang perjuangan Ahlus Sunnah. Udah aja biasa. Gak ada pembahasan terkait pilpres. Pilpres tadi kan sudah disampaikan oleh Pak siapa? Robikin ya. Sampai tadi belum jelas siapa calon wapresnya. Kalau ke PKB sendiri tidak masuk. Saya tadi ketemu Pak Presiden, baru aja keluar dari istana.
Dan sampai detik ini belum diputus oleh Bapak.
Sementara itu, Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj mengungkapkan.
Pihaknya tidak akan memberikan dukungan kepada salah satu capres maupun cawapres.
Pasalnya, menurut Said, PBNU bukanlah partai politik.
Menanggapi keinginan Cak Imin untuk menjadi pendamping Joko Widodo pada Pilpres mendatang,
Said enggan berkomentar banyak.
Dirinya pun memastikan jika PBNU akan bersikap netral.
Sedangkan terkait sosok Mahfud.
MD diakui Said Akil jika Mahfud belum pernah menjabat sebagai pengurus organisasi yang berafiliasi dengan NU.
Seperti PMII ataupun IPNU.
Said juga mengatakan jika kedekatan Mahfud dengan NU hanya sebatas kultural.
Dan menyebut latar belakang keluarga Mahfud berasal dari kalangan NU.
Menjadi kader NU, apa ketua PMI, IPNU, pernah di IPNU, apa pernah di PMI, nggak pernah, belum pernah.
Walaupun background keluarganya NU, secara kultural NU.
Tapi beliau belum pernah menjadi aktivis NU.
Beda dengan nih Sekjen nih, aktivis IPNU.
Sehingga tidak mendukung Pak PBNU.
Dukung partai politik yang dukung itu.
Kalau NU kan mendoakan, NU kan bagian gitu. Istighotsah NU bagian.